Saudara, Pengadilan Negeri Tipikor kembali menggelar sidang lanjutan kasus pemerasan dan gratifikasi.
Dengan terdakwa ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Sejumlah saksi yang dihadirkan menyebut adanya pengeluaran anggaran Kementerian Pertanian.
Untuk kepentingan pribadi keluarga Syahrul, dari pembelian jam tangan hingga perawatan kecantikan.
Dalam persidangan, saksi mengungkap pengeluaran anggaran untuk perawatan kecantikan istri hingga anak SYL.
Para saksi yang merupakan pegawai Kementerian Pertanian mengaku terpaksa mengikuti arahan pimpinan.
Untuk menyediakan anggaran maupun membayar pengeluaran mantan Menteri Pertanian. Tidak. Tidak. Pertanyaan dulu, silakan. Yang mulia. Apa namanya?
Pelayanan kecantikan, apa namanya, dokter kecantikan, tahu enggak saudara? Pernah enggak dimintai ke saudara?
Dianggarkan enggak itu kalau untuk kepentingan perawatan?
Tidak ya, kalau untuk perawatan kecantikan enggak?
Untuk penyakit-penyakit tertentu aja kan?
Kalau untuk perawatan kecantikan enggak, itu uang pribadi kan.
Kepentingan pribadi ya uang pribadi.
Tidak dianggarkan untuk perawatan kecantikan dan tidak dianggarkan.
Apakah anaknya juga minta?
Tadi kan saudara yang tidak dianggarkan, tapi saudara tetap keluarkan.